Jadi di belakang saya ini adalah Sungai Cipunagara.
Satu dari 7 sungai yang melintasi Desa Wisata Cibulung.
Ini sekarang kita mau ngeprok namanya.
Ngeprok itu adalah cara mencari ikan dengan metode tradisional.
Memiliki dataran rendah yang berbatasan langsung dengan Laut Jawa.
Dan dataran tinggi dan pegunungan.
Subang memiliki potensi wisata yang beragam.
Saya mengunjungi sebuah desa di Kabupaten di Tatar Pasundan ini.
Yakni Desa Cibuluh yang dirintis menjadi desa wisata pada 2006.
Desa Cibuluh terletak di Subang bagian selatan,
Km dari pusat kota Subang.
Berada di ketinggian 600 meter di atas permukaan laut,
Udara di sini terasa sejuk.
Desa berbukit-bukit dan lembah ini semakin elok.
Dengan kehadiran 7 sungai yang mengalir di sekitarnya.
Yaitu Sungai Cipunagara.
Jadi di belakang saya ini adalah Sungai Cipunagara.
Satu dari 7 sungai yang melintasi Desa Wisata Cibulung.
Dan di sini.
Masyarakatnya itu masih melestarikan dan juga masih melakukan tradisi-tradisi.
Di antaranya salah satunya adalah ngeprok.
Tapi sebelum ngeprok itu,
Kita bikin.
Lemeng dulu. Lemeng itu apa?
Kalau bahasa Indonesianya kayak lemang.
Ngeprok, baru nanti kita makan rame-rame.
Seru banget pastinya.
Serupa dengan proses membuat lemang.
Lemeng yang menggunakan bambu sebagai wadahnya diisi dengan beras yang telah diberi bumbu dan rempah.
kita mulai mencari ikan
kita mulai mencari ikan
kita mulai mencari ikan
kita mulai mencari ikan
kita mulai mencari ikan
Puluhan warga desa Cibuluh mulai bersiap di pinggir sungai Cipunagara untuk ngeprok.
Jadi ini sekarang kita mau ngeprok namanya.
Ngeprok itu adalah cara mencari ikan dengan metode tradisional.
Caranya itu pakai bubu.
Bubu itu yang tadi saya bawa.
Itu yang pakai bambu itu sebagai perangkapnya.
Masyarakat Desa Cibuluh itu datang dari arah hilir menuju ke arah sini sambil dikeprok-keprok pakai bambu supaya ikannya masuk ke dalam bubu.
Nah, sekarang ini lagi prosesnya nih. Betul.
Bubu atau perangkap ikan dari bambu ini harus dipasang dengan kuat agar tidak terbawa arus sungai.
Dan inilah yang disebut ngeprok.
Bambu dipukulkan ke permukaan air secara berulang-ulang untuk memperoleh banyak ikan.
Cukup melelahkan karena kita harus berjalan melawan arus sungai.
Tapi kegiatan ini sangat mengasyikkan.
Warga Cibuluh biasanya ngeprok pada musim kemarau saat permukaan air sungai tidak terlalu tinggi.
Pesertanya mulai anak-anak hingga orang dewasa.
Ikan nyengek. Ikan apa? Ikan apa, Pak?
Ada yang besar.
ini walaupun ikannya kecil sebenarnya bukan masalah ukuran kecil atau besar ikan

waduh luar biasa

Masyarakat Desa Cibuluh meyakini.
Sungai adalah sumber kehidupan yang akan memberi manfaat berlimpah hingga di kemudian hari.
Kami pun menyampaikan bagaimana masyarakat itu harus melestarikan sungai.
Salah satunya dengan memperkenalkan ulin cai.
Artinya bermain di sungai itu seperti apa?
Hal-hal yang kami lakukan semasa kecil dulu, sekarang itu harus bisa dipraktekkan lagi di sana.
Ikan genggehek.
Ikan genggehek yang telah dibersihkan dimasak.
Dimasak di dalam bambu.
Walaupun ikannya kecil, tapi rasanya enak.
Karena baru banget ditangkap, terus langsung dimasak.
Jarang-jarang bisa main di sungai kayak gini.
Bisa ngambil ikan sendiri, masak sendiri, sampai ngumpul di pinggir sungai kayak gini.
Pengalaman luar biasa.
masak di dalam bumbu
masak di dalam bumbu
Wisata Cibuluh Subang punya makanan khas yang bernama tutuk opak.
Opak merupakan kerupuk yang terbuat dari beras ketan dan kelapa.
Opak dihancurkan dengan cara ditumbuk atau ditutuk.
Opak hancur lalu dicampur dengan nasi yang telah dibumbui dengan bawang merah bakar, kencur dan cabai rawit.
Resep nenek moyang ini masih dipakai hingga sekarang.
masak di dalam bumbu
Ah.
Buat Anda nih yang nggak tahu artinya tutug, tutug itu kalau bahasa Sunda atau bahasa Indonesianya itu adalah tumbuk.
Tapi nasinya itu nggak boleh ditumbuk, harus diaduk-aduk seperti ini.
Dan kalau untuk masyarakat desa wisata di Cibuluh di Subang ini biasanya mengkonsumsi tutuk opak ini pada saat sarapan.
Karena pertama alasannya praktis, yang kedua gampang dibuat, yang ketiga bahan-bahannya mudah didapat di sini.
Sebentar lagi saya makan.
Katanya rasanya enak.
Tapi saya nggak tahu karena saya belum pernah makan.
Potensi alam dan lingkungan yang masih terjaga serta tradisi yang melekat pada kehidupan masyarakatnya sehari-hari.
Membuat program desa wisata di Cipuluh cukup berhasil.

Pada 2018,
Jumlah wisatawan yang datang ke Desa Cibuluh mencapai 12.000 orang.
Angka ini meningkat 10 kali lipat dibandingkan 2016.
Indrayani Laksmi, Robi Bahtiar, Subang, Jawa Barat.